Pernahkah Anda tangan dengan sendirinya membuka media sosial berjam-jam lamanya?
Membutuhkan pengakuan dengan komen dan like dari orang lain.
Jika tidak, akan merasa pusing sendiri.
Merasa insecure karena membandingkan kehidupan diri dengan yang lainnya?
Tahukah Anda apa tujuan Anda bermedia sosial?
Dunia maya rasanya memang tak bisa dipisahkan dengan keseharian kita.
Data dari We Are Social dalam laporan berjudul Digital
2021, The Latest Insight into the State of Digital menyebut penggunaan media sosial meningkat.
Rata-rata lama penggunaannya 3 jam 14 menit.
Dengan media sosial yang banyak digunakan yaitu YouTube, WhatsApp, dan Instagram.
Tentu banyak manfaat yang didapat dari media sosial, tetapi kontrol sangat diperlukan.
Yang dilakukan Suryanto misalnya.
Profesi dosen dan MC yang digeluti tentu berkaitan erat dengan media sosial.
Baik untuk mencari informasi terbaru maupun membangun relasi.
Sebelumnya, per hari lebih dari
6 jam waktunya dihabiskan di Instagram. Ia.
Pun akhirnya memutuskan melakukan detox.
Notifikasi medsos beberapa saat.
Sebulan setelah melakukan detox, ia mengaku mulai merasa nyaman.
Pola pikir dan perilakunya berubah karena menyadari tujuan beraktivitas untuk dirinya, bukan pengikutnya.
Aktivitas jadi banyak berubah.
Lebih banyak bisa reward diri sendiri dalam artian
Lebih banyak bisa beristirahat.
Lebih banyak punya kesempatan untuk berani ngomong.
Ke orang tua.
Mau aku temenin ke mall nggak, kita belanja dulu.
Jadi apa ya? Jadi juga punya quality time bersama dengan keluarga, circle pertama.
Psikolog Desi Christina mengatakan,
Banyak tanda yang mengisyaratkan kita membutuhkan detox medsos.
Di antaranya ketika sudah mengganggu kehidupan sehari-hari.
Dan merasa rendah diri ketika ketinggalan tren.
Desi menjelaskan, ada dua cara melakukan detox medsos.
Yakni mengurangi dan menghentikan.
Mengurangi penggunaan medsos.
Bisa dilakukan dengan membuat reminder untuk membatasi lama pemakaian.
Dan tidak membawa ponsel ketika hendak tidur.
Kalau ada satu penelitian dari University of Pennsylvania ya di US.
Bilang bahwa sebenarnya mengurangi sampai 30 menit per hari saja.
Pengguna sosial media itu sudah menurunkan tingkat depresi.
Tingkat kecemasan, FOMO itu tadi, masalah tidur dan segala macam.
Namun, menurut dia,
Tentu lebih baik berhenti total dengan menguninstall aplikasi medsos.
Pada awalnya mungkin merasa cemas.
Tetapi bisa diatasi dengan melakukan mindfulness.
Di antaranya melatih nafas dan memperhatikan yang ada di sekitar.
Lama waktu detox medsos berbeda-beda setiap orang.
Tetapi intinya berhenti sejenak dan mengetahui kapan kita siap mengontrol.
Image di media sosial tentu tidak lepas dari pandangan netizen yang terbentuk.
Traveling keliling dunia terkadang dijadikan standar yang harus diraih.
Padahal itu tidak menentukan kualitas diri.
Maka penting untuk kita tahu apa nih tujuan kita bermedia sosial.
Sehingga bisa lebih bijak dan juga tepat menggunakannya.
Sadai Sana, Dadang Evan Askam, Jakarta.